Kali ini akan kami awali informasi dari Via Vallen yang datang langsung ke stadion untuk menyemangati tim nasional Indonesia yang bertanding.
Suasana berbeda tampak pada pertandingan kedua tim nasional U19 Indonesia saat melawan Singapura dalam laga AFF U19 Championship 2018 Selasa malam.
Tampak Via Valen turut hadir mendukung dan menyemangati anak-anak didik pelatih Indra Syafri.
Dan berbaur dengan para pendukung Garuda Nusantara lainnya di balkon penonton.
Via Vallen membawa 14 anak saudara turut serta memberikan semangat untuk pasukan Garuda Nusantara.
Sontak saja kehadiran Via Vallen menjadi pusat perhatian para warga yang turut menonton pertandingan itu.
Alhasil, Via Vallen dikerubuti para penggemarnya hanya untuk sekedar bersalaman hingga meminta bersuah foto bersama Via Vallen.

Keluarga semua, 14.
Iya, kan emang Fia kan lagi pulang kampung, terus kebetulan Sidoarjo jadi tuan rumah.
Jadi ya harus nonton dong, karena salah satu cara support pemain biar makin semangat mainnya adalah datang ke stadion.
Diidolakan nggak dari tim Indonesia? Semuanya.
Saya ngidolain semua. Semuanya bagus-bagus. Bagus ya.
Dukungan langsung dari Via Vallen ini rupanya tidak sia-sia.
Tim nasional Indonesia U19 main penuh semangat dan berhasil menorehkan kemenangan 4.
Ini merupakan kemenangan kedua timnas Indonesia setelah 2 hari sebelumnya.
Anak asuh pelatih Indra Syafri ini berhasil mengalahkan Laos 1-0 di tempat yang sama.